Udah mau terima Abi.
Dan kamu juga mau.
Maafin aku. Aku janji.
Aku akan berusaha untuk menjadi.
Suami dan ayah yang terbaik untuk kamu.
Pernah biarkan itu terjadi. Kamu masih ingat aja. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Mas. Ayo silakan duduk. Kamu udah datang ternyata.
Mau ngajakin kamu check up di rumah sakit sama.
Mau bahas soal pernikahan kita.
Aku senang banget ngedengernya.
Kalian akhirnya mau menikah juga.
Kita udah banyak bicara.
Kita baik-baik aja.
Justru lebih baik dari sebelumnya.
Kita sadar kita keluarga.
Kita saudara perempuan.
Yang harusnya saling menyayangi.
Maafin kesalahan aku dan mama ya.
Mudah-mudahan kamu menerima maaf aku.
Sebenarnya aku masih.
Masih kaget dengan semua ini.
Tapi aku senang kalau.
Kalian sudah baikan.
ya aku juga
Dan satu pesan aku.
Jangan pernah sakitin.
Kakak perempuan.

Senang sekali kalau kalian sudah baikan.
Dewi kan harus fokus sama kesehatannya dan juga sama pernikahan kalian.
Jadi biar abi aku yang ngurus.
Gimana pun kan Abi anak aku juga.
Terima kasih, Nisa.
Aku yakin kamu akan jaga Abi dan menyayangi Abi dengan baik.
Oh iya, aku minta Dewi tinggal di sini dulu ya.
Sampai pernikahan kalian berlangsung, bagaimana?
Ikutin mobil.
Itu, Bang. Oke. Halo, halo, halo.
Walaupun kecil bisa ngelawan. Aduh.
Aku nggak apa-apa. Ya.
ramadhan sukses selama ini
Dia jadi begini.

Main ya. Papa keluar dulu, oke? Iya, Pak. Ada yang.
Makasih ya sayang, kamu udah mau terima Abi.
Dan kamu juga mau maafin aku.
Aku janji, aku akan berusaha untuk menjadi suami dan ayah yang terbaik untuk kamu dan.
Dan teguran buat aku.
Karena selama ini.
Aku banyak dosa.
Aku belum jadi imam yang terbaik untuk kamu sama Cherry.
Sekarang waktunya kita rubah semua itu.
Mulai sekarang kita mulai sholat berjamaah lagi.
Kita didik anak-anak kita dengan baik.
Kita sayangi mereka, tapi juga jangan terlalu memanjakan.
Alhamdulillah kondisi kamu membaik.
Aku cukup senang mendengar laporan dari profesor tadi.
Pokoknya kamu jalanin terus terapi kamu, pengobatan kamu.
Radiasi, kemoterapi semuanya.
Tapi aku akan temenin kamu terus biar kamu gak berasa sendirian, oke?
Aku bersyukur banget ada kamu di hidup aku, Mas.
Aku kuat begini tuh karena kamu.
Kamu yang menguatkan aku di saat aku lemah.
Kamu membuat aku percaya akan cinta di saat aku gak percaya cinta itu ada.
Dan kamu mencintai aku dengan tulus.
Sampai aku bertanya kadang-kadang.
Laki-laki sebaik kamu.
Laki-laki seperti ini datang untuk aku di hidup aku.
Aku yakin nih, ini adalah jawaban dari Allah.
Janjinya Allah untuk orang yang bersabar, bersyukur.
Dan aku yang bersyukur.
Karena kamu adalah tipe wanita yang selalu aku doakan kepada Allah.
Sudah ada dalam hidup aku.
Aku boleh nggak minta satu permintaan?
Boleh dong, apa aja?
Nanti setelah dari sini kita mampir ke makam Mas Bayu. Boleh.
Sudah pasti boleh.
Aku juga mau ke sana.
Tapi sebelum itu, ada satu hal yang aku harus bicarakan sama kamu.
Kita ke sana yuk.
Mereka nggak akan.